Saya mau ke rumah Koswara eh.
Ya udah kalau gitu saya juga permisi.
Si Idoi tersinggung.
Senang merusak kebahagiaan orang.
Keles.
Pekan Raya Jakarta.
Thank you.
Jakarta Fair, Kum, Ceng.
Yoyo kok dipercaya?
Ya.
Kan emak yang selalu bilang begitu.
Udah berangkat sana.
Ya udah, kalau maksa.
Bener mau pergi.
Emak sayang, Dede kan.
Udah bilang berkali-kali sama emak.
Dede mah gak akan pergi ke mana-mana.
Mendingan kita makan aja.
Mak udah lapar kan?
Yuk. Dosa tahu. Ngejelek.
Jelekin emak ke orang lain.
Lain. Ah, pegangin. Ah, udah telat.
Kum.
emak udah telat
emak udah telat
emak udah telat
Atuh Ceu Yoyo. Oh, loh, kok Kang Idoi nggak bawa motor barunya, Kang?
Baru bisa nyalain mesinnya doang, Ce.
Belum bisa bawa.
Motornya. Saya bisniskan.
Ke Koswara atuh.
Ceu Yoyo. Hah? Motor baru diojekin, Kang? Ya bisa rusak atuh, Kang. Hari motor baru tuh masih in rayon.
Masih bau toko.
Nggak boleh diboncengin dulu.
Tapi itu kan lebih berguna yoh.
Ketimbang cuma jadi pajangan doang.
Nggak boleh, Kum.
Kamu gak punya motor sih.
Kalau motor Indrayan itu nggak boleh ngeboncengin sampai 1000 kilo.
Motor mah palingan beratnya 200 kilo.
Itu.
Coba kamu jelaskan dengan detail.
Misi, Kum.
Nih, niat saya ya.
Ain, kalau motor masih indrain.
Baru keluar dari toko.
Masih bau toko.
Itu nggak boleh ngeboncengin dulu.
Jangan lihat orang dulu.
Baru boleh ngeboncengin.
Mesti dipraktekin gitu, Kum.
Kamu juga aneh sih, Doi.
Udah yang punya motor melehoy.
Nanti akhirnya motor kamu juga ikut melehoy tuh.
Saya mau ke rumah Koswara eh.
Ya udah kalau gitu.
Saya juga permisi. Assalamualaikum.
Saya juga permisi ya.
Si Idoi tersinggung.
Senang merusak kebahagiaan orang.
Assalamualaikum, Dede cantik.
Anaknya si Kemet.
Mak hafal suaranya.
Bentar ya, Mak.
Saya dilayani.
Masa ada pembeli?
Gak dilayanin sih, Mak?
Maksud dirimu. Loh.
masa ada pembeli gak
Ya.
Gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang.
masa ada pembeli gak
Salam.
Ini mah kayak Dodo anaknya Kang Idan.
Bentar lagi.
Ini ada kartu.
Lihat. Tuh, ada apa itu di bawah?
Suka sama anak kecil ya?
Bukan cuma Asobri aja tuh.
Semua orang juga suka sama anak kecil mah.
Ih, kakinya lucu banget.
Nggak pengen gitu punya anak kecil.
Itu mah udah pasti ya tuh, A.
Namanya juga cewek.
Pasti pengen punya anak.
Tumben sore-sore udah pulang.
Cobaan yang datang ke kita teh.
Neng teh yakin.
Semuanya pasti ada jalan keluarnya.
Tapi kan Akang teh udah janji sama Neng.
Mau bahagiain Neng.
Neng bahagia kok.
Sekarang teh Akang seneng.
Neng udah gak mikir.
Mau berangkat kerja keluar.
Ya.
Neng mah terserah Akang aja.
Kalau Akang izinin ya Neng berangkat.
Ya Neng teh nggak berangkat.
Nurut aja sama suami.
Mudah-mudahan suatu saat nanti.
Neng bahagia kok.
Bahagia dalam arti berkecukupan.
Akang bisa beliin Neng baju, sepatu, emas.
Bisa ajak jalan-jalan Neng.
Ke Ancol nanti kita teh naik perahu.
Ke Monas, nanti kita naik ke atasnya.
Terus ke Dufan naik kincir angin yang gede.
Kalau Dede cantik mau, kenapa nggak nikah aja?
Nikah sama siapa?
Mak kenapa, Mak?
Mak, buka pintunya, Mak.
Mak? Buka, Mak, pintunya, Mak. Yuk, yuk, yuk. Astagfirullahaladzim. Mak. Mak.
Apa? Dede.
Mak.
demi gue kelah mant gerade nggak
Sampai jumpa.